Ya, karena bulannya bulan istimewa ya, pasti setiap negara beda tradisinya.
Bahkan di Indonesia beda pulau, beda suku, beda tradisinya juga loh.
Tapi kita semua sama-sama menikmati tradisi itu ya.
Karena ya setahun sekali kan kita bisa berhadapan dengan bulan Ramadan.
Nah, kalau di luar negeri juga kita ingin sekali tahu bagaimana mereka menjalankan ibadah Ramadan.
Kita sekarang sudah terhubung dengan Trifty Kurota, mahasiswa Indonesia.
Yang saat ini sedang menyelesaikan studinya di Newcastle, Inggris.
Good morning, Thrifty.
Di sana pukul 2 ya? Good morning.
Iya, good morning Prabu dan Daniar.
Oke, Trifty, jadi sekarang sedang apa sih?
Di sana lagi sahur atau sudah mulai menunggu waktu sholat subuh?
Kalau sekarang sih memang waktunya sahur ya kalau untuk di Inggris.
Jadi selamat menikmati sahur ya.
Tapi kalau bicara soal suasana Ramadan di sana seperti apa sih, Trifty?
Iya, memang Daniar dan Prabu, suasana berpuasa di Inggris.
Dan di Indonesia ini sangat berbeda sekali, khususnya soal penyesuaian waktu.
Jadi kalau di Indonesia kita harus berpuasa selama 13 jam.
Kalau di Inggris kita harus berpuasa selama 19 jam.
Yang artinya kita di Inggris berpuasa 6 jam lebih lama dari rekan-rekan di Indonesia.
Karena memang Ramadan di Inggris pada tahun ini bertepatan dengan musim panas atau summer.
Dan mahasiswa Indonesia, khususnya warga Indonesia seperti saya dan rekan-rekan,
Biasanya akan melakukan berbagai
Kegiatan di bulan suci Ramadan.
Misalnya adalah berbuka puasa bersama.
Dan sebelum berbuka puasa bersama, biasanya kami akan melakukan berbagai kegiatan.
Misalnya adalah pertama bertadarus Al-Quran.
Dan bukan hanya tadarus Al-Quran.
Kami juga di sini melakukan berbagai kegiatan seperti mengkaji ilmu agama dalam kelompok tahsin.
Atau bisa juga kita sebut sebagai majelis ilmu yang merupakan bagian dari kegiatan Asosiasi Muslim.
Indonesia atau Al-Imanu. Ya, ya.
Dan dalam kajian ini kita mengetahui bahwa fikih Eropa ternyata berbeda dengan fikih di Indonesia.
Dan usai melakukan kajian dalam tahsin ini, kami pun akhirnya berbuka puasa bersama dengan menu Indonesia tentunya.
Dan lalu melanjutkan dengan sholat maghrib berjamaah.
Dan seperti di Indonesia, sama kami pun di sini melakukan sholat tarawih di masjid-masjid di Newcastle.
Dan sebagian besar sholat tarawih di Newcastle.

dan sebagian besar sholat taraweeh di newcastle
dilakukan dengan sebelah serokkaat
seperti itu prabu danir
Begitu ya, jadi memang lama sekali ya 19 jam.
Nah, terus ada ini nggak sih tradisi khusus untuk berbuka puasa di sana atau sahur di sana?
Kalian itu suka ngumpul-ngumpul bareng nggak sih di sana?
Iya, betul sekali Prabu. Kita sering banget melakukan berbuka puasa bersama.
Dan momen berbuka puasa bersama di sini merupakan momen di mana kita mengobati rasa kangen kita.
Terhadap masakan Indonesia. Mungkin kalau di ibu kota London kita masih bisa menemukan restoran Indonesia.
Tapi untuk Newcastle itu berbeda sekali dengan ibu kota London. Kita tidak akan menemukan restoran Indonesia di Newcastle.
Karena itulah untuk mencicipi masakan Indonesia, memang kita harus masak sendiri seperti itu.
Dan kita memiliki berbagai menu andalan ketika kita berbuka puasa bersama.
Di antaranya adalah opor ayam, kolak pisang, kita juga biasa masak dendeng sapi balado.
Dan saya juga pernah memasak sate kambing, sop iga sapi dan juga bakwan sebagai takjil yang wajib ada saat berbuka puasa bersama.
Dan Prabu dan Daniar, kadang-kadang juga kita merasa kesulitan mendapatkan bahan masakan Indonesia ketika akan berbuka puasa bersama.
Misalnya saja gula Jawa.
dan kita juga akan mencari gula jawa dan kita juga akan mencari gula jawa
Dan sulit menemukan di Inggris, akhirnya kita harus mensubstitusi gula Jawa dengan gula pasir.
Ya, jadi pada intinya adalah berbuka puasa di sini merupakan momen penawar rindu kami terhadap masakan Indonesia.
Dan semua aktivitas kami seperti berbuka puasa bersama, tadarus Al-Quran, mengkaji ilmu agama.
Itu dilakukan di sebuah wilayah berpenduduk mayoritas Muslim di Newcastle.
Namanya adalah Venom.
Jadi Vietnam adalah sebuah wilayah di mana mayoritas penduduk Muslim.

Dan bukan hanya itu saja, jadi sebagian besar kegiatan Asosiasi Muslim Indonesia.
Asosiasi Muslim dari berbagai negara, Asosiasi Muslim Internasional.
Itu dilakukan di wilayah tersebut.
Trifty, Trifty terakhir nih, saya ingin tanya.
Ini kan sekarang memang kondisi atau persepsi dunia tentang Islam ini agak sedikit bergeser begitu.
Kalau di Inggris sendiri bagaimana Thrifty mengalaminya?
Apakah di sana suasananya
Tetap suportif, mendukung, atau sebaliknya?
Kalau sejauh yang saya rasakan selama saya tinggal di sini,
Alhamdulillah suasana di sini sangat mendukung atau sangat support terhadap Muslim.
Bahkan bisa ditunjukkan di sini solidaritas atau toleransi antara umat beragama itu sangat tinggi.
Karena saya juga sangat mudah sekali menemukan berbagai toko halal di sini.
Dan juga masjid-masjid di sini.
Dan sampai sejauh ini belum pernah ada.
Tindakan-tindakan diskriminatif terhadap Muslim di kota Newcastle.
Oke, baik Trifty. Terima kasih banyak ya sudah bergabung di Good Morning.
Selamat menjalankan ibadah puasa. Salam untuk teman-teman di sana ya.
Sukses juga kuliahnya.
Iya ya, sukses kuliahnya.
Sudah cantik, pintar masak, pintar kuliahnya lagi ya.
Di Inggris lagi ya. Wah.
Oke, saya mulai terancam. Oke.